Karena dengan darah.
Aku bisa membalaskan.
Dendamku pada Siliwangi.
Dengar, monyet kecil.
Kian Santang pasti akan datang.
Kemari untuk menyelamatkan.
Sebentar lagi, Kian Santang.
Akan masuk perangkapku.
Jangan celakain.
Aku akan menangkap.
Astagfirullahalazim. Ternyata masih ada orang yang ingin mencelakaiku.
Siapa orang itu?
Ayo, terus kejar.
Terus kejar orang itu.
Sebentar lagi kau akan masuk perangkap.
Bunuh saja aku, tapi jangan celakai guruku.
Diam kamu! Bocah ingusan.
Sebentar lagi gurumu itu akan jadi santapan jenglot piaraan.
Ada apa Nyai Gelis memanggil kami?
Tangkap Kian Santang hidup-hidup.
Dan bawa dia ke hadapanku.
Baiklah, perintahnya Inggris segera kami laksanakan.
Jagat Dewa Batara.
Surawisesa, apa yang terjadi denganmu, Rai? Yunda, aku tidak bisa mengendalikan jurusku.
Aku tidak bisa mengendalikan jurusku.
Terima kasih Resi telah membantuku.
Terimalah juga hormatku, Resi.
Kalau boleh ku tahu.
Siapa Resi sesungguhnya?
Penghuni Gunung Ciremai.
Dan saya sudah merasakan.
Apa yang akan terjadi.
Maka dari itu saya datang kemari.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan
Kenapa Rai Surawisesa kerasukan, Resi?
Brajamusti dengan
Cara yang salah.
Tanpa lebih dulu.
Dilembari dengan tenaga dalam.
Lalu bagaimana keadaannya sekarang, Resi?
Seluruh aliran darahnya.
Tapi jika dibiarkan,
Sebelum matahari tenggelam.
Tidak bisa diselamatkan.